Pemerintah akan menerbitkan surat berharga negara SBN yang mencapai 212 triliun rupiah pada pertengahan tahun ini.
Ini bertujuan untuk menutupi defisit anggaran yang pada Agustus mencapai 150 triliun rupiah.
Atau setara dengan 325,9 triliun rupiah.
Selain untuk memenuhi defisit anggaran, penerbitan SBN sepanjang semester kedua dilakukan untuk pembiayaan lain.
Seperti penyertaan modal negara dan pembiayaan sektor lainnya.